Halo, kali ini saya lagi di Kota Semarang, tepatnya di depan Simpang 5.
Orang Semarang, aduh saya seneng banget setiap jalan-jalan ke Semarang.
Makanannya enak, transportasinya gampang. Tapi kali ini saya bukan cuma mau jalan-jalan di kotanya aja.
Saya mau ke daerah selatan, mau melipir sedikit ke atas.
Karena kali ini saya mau menghabiskan akhir pekan saya di Ungaran.
Katanya Ungaran ini punya banyak sekali tempat-tempat yang menarik.
dan tentunya bisa dihabiskan dengan banyak tempat tempat yang menarik
Bersama keluarga juga.
Jadi jarak yang ditempuh dari tengah kota Semarang ke Ungaran itu adalah sekitar 1 jam.
Kilometernya itu sekitar 30 km total.
Dan bisa ditempuh dalam waktu 1 jam.
Karena udah pakai tol.
Jadi bisa lebih cepat semoga.
Makasih ya, Mas.
Setelah perjalanan kurang lebih 1 jam lebih-lebih dikit lah ya.
Tadi saya menempuh perjalanan dari tengah kota Semarang, tepatnya Simpang 5.
Sekarang saya sudah sampai.
Sekarang ini titiknya sebetulnya saya ada di Pegunungan Ungaran, lihat di
Sebelah saya ada orang yang udah siap-siap mau trekking.
Halo Mas, Mbak, mau naik ke atas ya?
Dan kebetulan titiknya juga ada di sini.
Tapi saya juga harus sedikit trekking ke atas.
Untuk bisa mencapai titik lokasi tempat saya akan turun.